Anaconda, ular penghuni hutan Amazon di Amerika ini dikenal sebagai ular terbesar di dunia yang masih hidup hingga kini.
Bagi sebagian orang, ular apalagi anaconda tentu menjadi hal yang menakutkan.
Tapi tidak bagi Damar Slamet Riyadi, warga Denpasar, Bali.
Tidak hanya memelihara, Damar juga mengembangbiakan anaconda.
Budidaya reptil melata yang terkenal berbisa ini telah ia lakukan sejak 2010 silam.
Dan menjadi satu-satunya breeder di Bali yang telah menjual ratusan ekor bayi anaconda ke berbagai wilayah di tanah air.
Damar mengaku tak punya patokan harga.
Jika stok anakan jumlahnya lagi banyak, ia bisa menjual satu ekor bayi anaconda dari 2,5 hingga 3 juta rupiah.
Jika stoknya sedikit, harganya naik menjadi 5 hingga 7 juta rupiah.
Kalau stok banyak ya kita bisa lepas di kisaran 2,5-3 juta.
Tapi kalau stok sedikit seperti sekarang, bahkan 5 sampai 7 juta.
Secara spesies, anaconda terbagi menjadi dua bagian.
Yakni yellow anaconda yang relatif lebih kecil dan juga green anaconda yang berukuran lebih besar.
Di alam liar, panjang maksimal yellow anaconda mencapai
Meter, sedangkan Green Anaconda bisa lebih dari 7 meter.
Damar mengaku kebanyakan penggemarnya memilih Yellow Anaconda.
Selain karena ukuran, juga daya tahan dari penyakitnya diklaim lebih bagus dibandingkan Green Anaconda.
Selain ular,
Tarantula juga termasuk hewan yang kerap ditakuti banyak orang.
Bukan hanya penampakannya yang bikin seram.
Salah satu jenis laba-laba dengan ukuran sangat besar ini juga dikenal sebagai hewan berbisa.
Meski bisanya tidak mematikan bagi manusia.
Tapi bagi Atila Akil Zaidan, tarantula justru membawa cuan.
Pria yang akrab disapa Zaidan ini bahkan telah mengoleksi sedikitnya 8 ekor tarantula dari 30 spesies di rumahnya di Kecamatan Gandus, Palembang.
Menurut Zaidan, perawatan tarantula relatif gampang.
Cukup dengan mengenal karakteristik tarantula, termasuk habitatnya.
Sarang tarantula dibuat dari media kokopet, lumut sphagnum, dan forest bark.
Bila butuh kelembapan, sarang cukup disemprot dengan air agar sama dengan habitat aslinya.
Sementara pakan cukup diberi sekali seminggu, seperti jangkrik, ulat hongkong, dan juga dubia.
Hewan ini juga disebut jarang sakit.
Satu ekor tarantula dijual mulai dari Rp70.000 hingga Rp350.000 dan dalam sebulan Zaidan mampu menjual 10 sampai 15 ekor tarantula.
Untungnya itu lumayan buat satu tarantula.
Terutama kalau tarantula yang udah adult dan jenis kelaminnya female.
Karena harganya bisa 2 sampai 3 kali lipat dari harganya male.
Bila tertarik memelihara tarantula, Anda disarankan memulai dengan ukuran anakan ya.
Dengan memelihara sejak ukuran anakan, secara perlahan Anda akan lebih mengenal dan beradaptasi dengan perilaku tarantula.
Tim Liputan CNN Indonesia.